Sementara di Probolinggo, ratusan siswa merayakan kelulusan dengan melakukan sujud syukur dan menyumbangkan seragam sekolah kepada yang membutuhkan.
Aksi simpatik ini mendapat apresiasi dari guru dan petugas kepolisian.
Beginilah suasana di Sekolah Menengah Atas Negeri 1 Dringu, Kabupaten Probolinggo saat pengumuman kelulusan tepat pukul 12 siang.
Uniknya lagi dalam perayaan kelulusan ini, pihak sekolah sengaja menggandeng kepolisian setempat untuk mengkoordinir aksi donasi seragam bekas.
Di mana siswa menyumbangkan seragamnya dan nantinya pihak sekolah dan kepolisian akan menyalurkannya ke siswa yang membutuhkan.
Pihak kepolisian sendiri sengaja mendatangi sekolahan yang merayakan kelulusan untuk menekan adanya konvoi yang selalu terjadi setiap kelulusan tiba.
Dan saran kepada mereka agar daripada dicoret-coret dan disobek-sobek, untuk baju-baju tersebut kami donasikan, jadi kami kumpulkan, kita berikan ke yang lebih membutuhkan.